Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Jelang purna tugas jajaran Kabinet Kerja Jilid 1 Jokowi JK,
Berfoto bersama dengan menggelar acara makan siang.
Dengan Presiden Jokowi dan Wapres Jusuf Kalla di Istana.
Momen menarik terjadi saat Joko Widodo dan Jusuf Kalla kompak berkokok.
Perpisahan Kabinet Kerja Jilid 1 Jokowi JK.
Ditandai dengan sesi foto yang digelar di halaman Istana Merdeka.
Jalan Medan Merdeka Utara, Jakarta Pusat, Jumat siang.
Hampir seluruh jajaran kabinet hadir.
Termasuk mantan Menkumham Yasona Lauli dan mantan Menko PMK Puan Maharani.
Jokowi dan para menteri berpose formal dan bebas.
Ibu negara Iriana dan istri JK, Mufidah Kala, hadir dalam sesi foto.
Perpisahan dilanjutkan dengan acara makan siang bersama.
Dan Elekyo Band menjadi band pamungkas.
Yang menghibur acara perpisahan Kabinet Kerja periode 2014-2019 tersebut.
Dalam sambutannya, Presiden Joko Widodo mengakui 5 tahun bekerja bersama jajarannya.
Tidak menjamin dirinya mengenal sosok menteri secara menyeluruh.
Bahkan, Joko Widodo mengaku baru tahu bakat-bakat terpendam jajarannya.
Saya tadi mikir, Profesor Muhajir tadi.
Naik ke pentas mau ngaji.
Pikiran saya apa ini mau memberi tausiah.
Ternyata langsung stuck on you dan yang satu.
Momen menarik mewarnai acara silaturahmi.
Antara Presiden Joko Widodo dan Wapres Jusuf Kalla.
serta jajaran kabinet kerja periode dua ribu empat belas dua ribu
Joko Widodo dan Jusuf Kalla kompak berkokok.
Ayam jantan.
Saat itu, seniman Endah Laras yang tengah menyanyikan lagu di depan panggung.
Menghampiri kursi Joko Widodo dan Jusuf Kalla.
Endah mengajak presiden dan wakil presiden menyanyikan satu bait lirik lagu.
Di bait lirik tersebut seakan-akan mengharuskan keduanya berkokoh.
Tim Liputan CNN Indonesia.